Melakukan aksi pungutan liar terhadap supir truk.
Empat oknum anggota Karang Taruna di Bekasi, Jawa Barat.
Dibekuk kepolisian sektor Bantar Gebang.
Dalam sebulan, komplotan ini dapat mengumpulkan uang hasil pungli hingga 60 juta rupiah.
Dalam video amatir yang diabadikan salah satu anggota kepolisian sektor Bantar Gebang.
Terlihat seorang oknum anggota Karang Taruna meminta sejumlah uang kepada sopir truk.
Yang melintas di Jalan Raya Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Kanit Reskrim Polsek Bantar Gebang yang mengenakan pakaian preman.
Dan berada di truk bersama sang sopir langsung menangkap pelaku berinisial AG.
Selain AG, tiga orang lainnya berinisial MBS, M, dan A.
Yang merupakan komplotan oknum Karang Taruna turut diamankan.
Dari tangan para tersangka, polisi mengamankan sejumlah kertas karcis.
Dan uang hasil pungli senilai Rp790.000.
Dalam menjalankan aksinya, komplotan ini meminta uang kepada sejumlah pengemudi truk.
Yang melintas di Jalan Raya Bantar Gebang.
Satu unit kendaraan diminta uang pungli Rp5.000 hingga Rp25.000.
Dalam satu bulan, pelaku berhasil mengumpulkan.
Uang pungli rata-rata 60 juta rupiah.
Polisi hingga kini masih melakukan pengejaran terhadap pelaku pungli lainnya.
Dan oknum anggota ormas yang diduga menjadi otak di balik aksi pungli.
Dedy Beben, Bekasi.